Dan yang menarik nih Rian, pada hari terakhir tahun 2018 ratusan pasangan mengikuti nikah massal dan isbat yang diadakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Sayang sekali, mungkin ada yang telat mendapatkan informasi ini ya.
Tapi acara ini juga sebenarnya bertujuan untuk membantu masyarakat yang kurang mampu untuk menikah sah secara agama dan hukum.
Acara yang diadakan di Thamrin 10 Jakarta Pusat ini dihadiri sekitar 300 pasang isbat nikah dan 200 pasang peserta nikah massal.
Sebelumnya, mereka harus mendaftarkan diri di kelurahan masing-masing tanpa dipungut biaya.
Setelah pernikahan disahkan secara agama dan hukum negara, setiap pasangan mendapatkan hadiah uang Rp500.000 dan bingkisan.
Pada malam hari ini, niat kita untuk menyelenggarakan nikah massal, isbat massal sebagai bagian dari tasakuran akhir tahun sudah terlaksana.
Ada 557 pasang yang malam hari ini menikah.
Mereka terdiri dari 221 pasang yang menikah.
Dan kita bersyukur karena masyarakat Jakarta banyak yang menghadapi kendala finansial untuk menyelenggarakan syukuran pernikahan.
Malam hari ini kita rayakan bersama-sama.
Dan ini menjadi unik bagi mereka karena nanti kalau mereka menyelenggarakan, mereka mengingat malam mereka menikah.
Maka itu adalah malam yang dirayakan oleh semua orang ketika pergantian tahun.
Kita berterima kasih.
Aa Gym berkenan untuk hadir dan memberikan nasihat pernikahan kepada semuanya.
Salah satu pasangan, Veronisa dan Akbar, mengaku nikah masal ini menjadi pengalaman yang seru bagi mereka.
Alasannya, pernikahan mereka dirayakan oleh gubernur dan orang banyak.
Karena rame bareng-bareng ya kan.
jadi ya gitu lah
sayangnya sama dia udah
Harapannya apa nih? Udah bentar lagi kan udah jadi suami istri nih.
Harapannya mudah-mudahan awet, langgeng, sampai ya ajal memisahkan.
Ya, seneng banget sih.
Udah lama sih pacaran juga 3 tahun.
Lamaran Oktober kemarin.
Ya ribet sih kalau dijelasin.
Sebenarnya nggak ikut, ini cuma pembagian buku aja.
Kemarin sebenarnya udah angkat.
Iya, ikut program karena dari kelurahan.
Dari kelurahan tadi.
Semuanya semua dari kelurahan.
Ya pengen selamanya aja, nggak ada kata putus.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan berharap program nikah massal ini bisa membantu warga Jakarta.
Untuk bisa memperoleh dokumen pernikahan yang lengkap.
Hal tersebut akan memudahkan mereka untuk mendapatkan KTP serta bantuan pemerintah seperti Kartu Jakarta Pintar, BPJS, dan lainnya.